Warga Sukaasih, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat dikemparkan dengan kebakaran yang menimpa rumah
Iik, Selasa sore. Korban bersama anaknya sempat terjebak kobaran api di dalam kamar rumah. Api.
Bisa dipadamkan petugas yang tiba di lokasi. Selain membakar kamar dan dapur, api juga membakar
Ik dan anaknya bernama Adit. Bahkan seorang warga yang berusaha menolong turut terkena api.
Di bagian kaki dan wajah. BPBD Kota Tasikmalaya menyatakan kebakaran terjadi akibat HP yang
Tengah diisi dayanya meledak. Ponsel sengaja disimpan anaknya di atas perut saat proses.
Pencarjeran. Selang beberapa menit, ponsel menimbulkan api yang membakar pakaian korban.
Serta kasur busa. Api yang cepat membesar membuat kedua korban mengalami luka bakar dan dilarikan.
Ke rumah sakit. Akibat peristiwa ini, korban Adit mengalami luka bakar serius nyaris di sekujur tubuh.
Sementara ibunya Iik menderita luka bakar di bagian kaki. Pintunya tertutup, begitu.
Didorong ya emang gak dikunci, tapi emang udah gede. Oh, udah gede. Di kasur ya. Pak, ini dugaan penyebab kira-kira diperkirakan dari apa sih, Pak?
Kasus kebakaran ini tengah diselidiki oleh kepolisian. Bahwa kebakaran ini dimulai dari
Anak yang sedang mencas HP-nya di atas perut dan meledak sehingga menimbulkan.
Percikan api membakar pakaiannya serta ibunya mencoba menolong dan ibunya juga terbakar. Oh.
Adit yang berusia 6 tahun dan menderita luka bakar di sekujur tubuh akhirnya meninggal dunia.
Sementara ibunya masih menjalani perawatan di RSUD Dr. Soekarjo. Selasa malam usai disolatkan di
Masjid. Jenazah Adit dimakamkan di pemakaman umum pedesaan tak jauh dari rumahnya. Tim Liputan CNN.